Apa yang pria tua lakukan selalu benar.
Pernah ada rumah pertanian tua di negeri ini.
Memiliki atap jerami dengan segala macam tanaman yang tumbuh di atasnya.
Di dalam tinggal pasangan petani tua.
Mereka sangat miskin.
Satu-satunya sumber mata pencaharian mereka adalah kuda mereka.
Pasangan itu meminjamkan kuda mereka ke pedagang dan mendapat biji bijian atau pakaian sebagai gantinya.
Pasangan itu tidak pernah meminta lebih.
Mereka senang dengan apa pun yang mereka terima.
Oh sayang, ada lubang besar di atas rumah kita.
Oh, oh, tapi lihat sisi baiknya.
Jendela-jendela ke rumah kita semuanya berkarat dan macet.
Dengan lubang besar di atap, kita akan memiliki cahaya dan udara tanpa harus memperbaiki jendela itu.
Tapi bagaimana dengan musim dingin dan hujan?
Kita harus menemukan cara untuk menghasilkan uang.
Oh, aku tahu.
Ada pameran di pasar sekarang ini.
Mengapa kau tidak menjual kuda kita?
Kita pasti mendapat harga yang bagus untuk itu.
Lima keping perak, mungkin.
Atau bahkan tujuh.
Mungkin. Aku harap aku mendapatkan sebanyak itu.
Oh, tentu saja.
Apa yang dikatakan oleh pria tua selalu benar.
Pria tua itu berangkat dengan kudanya.
Dalam perjalanan menuju pameran, dia datang ke rumah pengantar susu.
Wow, banyak sekali.
Kau tidak terlihat senang tentang itu.
Bagaimana kau tahu?
Kau memiliki kuda yang hebat di sana.
Aku harap aku memilikinya.
Ya, jika memiliki kuda ini dapat membuatmu bahagia.
Lalu, mengapa kita tidak bertukar?
Bertukar? Maksudmu tukarkan sapiku untuk kudamu?
Mengapa tidak? Aku akan senang memiliki seekor sapi.
Baiklah, terima kasih banyak.
Senang dengan pertukarannya, pria tua itu berjalan dengan riang ke pameran.
Saat dia berdiri di antrian panjang untuk memasuki gerbang.
Mengapa wajahmu sedih, temanku?
Ingatkah sapi sehat yang aku miliki?
Istriku memintaku untuk menukarnya dengan sesuatu yang lebih baik dan berguna.
Aku pikir apa yang lebih baik dari seekor domba.
Tapi dia tidak senang dengan itu.
Dia menyuruhku kembali untuk menukar domba ini dengan sesuatu yang lebih baik.
Aku tidak tahu apakah aku mendapatkan kesepakatan yang lebih baik.
Itu saja, kau beruntung temanku.
Aku baru saja menukar kudaku dengan seekor sapi.
Dan sekarang setelah kupikir, istriku ingin sekali memiliki seekor domba.
Akan membuat kita hangat di musim dingin.
Apa kau ingin menukar domba dengan sapi?
Domba untuk seekor sapi?
Apakah kau yakin?
Dan pertukaran pun terjadi.
Pria tua itu terus berpikir tentang akan betapa bahagianya istrinya.
Apa yang lebih baik daripada seekor domba?
Apa yang mereka pikirkan tentang diri mereka sendiri?
Yang aku minta hanyalah selusin apel.
Sejak kapan tiga telur tidak cukup untuk itu?
Nyonya, apa kau baik-baik saja?
Ya, baik sekali.
Bisakah aku istirahat sejenak sebentar?
Pertama, aku terganggu oleh suara burung gagak.
Lalu dengan kotoran sapi.
Lalu dengan langkah kaki kuda.
Kemudian dengan suara klakson.
Dan sekarang oleh suara orang tua.
Apa yang kau inginkan sebenarnya dariku?
Oh, aku tidak bermaksud berteriak.
Apakah aku berteriak?
Aku, maksudku kau tampak seperti wanita yang luar biasa.
Kenapa ada yang berteriak kepadamu?
Aku minta maaf jika aku melakukannya.
Tapi jika boleh, apa yang membuatmu sangat tidak senang?
Ah.
Angsaku menghasilkan tiga telur hari ini.
Dan itu lebih dari dua.
Satu, dua, tiga.
Dan yang aku inginkan untuk ditukar adalah selusin apel.
Dan mereka mengatakan itu tidak cukup.
Sejak kapan tiga telur angsa tidak cukup?
Oh, angsa ini menghasilkan tiga telur hari ini.
Hei, itu luar biasa.
Siapa pun akan beruntung memiliki angsa itu.
Aku sudah selesai berdiri di sini dan berbicara denganmu.
Akankah seekor domba membuatmu bahagia?
Aku bisa menukar dombaku dengan angsamu.
Beraninya kau mengejekku.
Aku tidak tertarik dengan semua omong kosong ini.
Aku tidak bermaksud mengolok ngolokmu.
Istriku sangat ingin sekali memiliki angsa.
Kumohon, setidaknya pikirkan tentang hal ini.
Hmm, ini adalah kesepakatan yang aneh.
Kalau kau sangat menginginkan angsaku.
Maka aku akan mengambil dombamu dan memberikan angsaku.
Pertukaran pun terjadi.
Meskipun pria tua itu kehilangan domba-dombanya.
Dia terlihat lebih bahagia daripada wanita yang berteriak.
Ketika hari mulai gelap, pria tua itu memutuskan untuk pulang.
Dalam perjalanannya, dia melihat seorang pria berbicara dengan seekor ayam.
Kau harus apa agar memberiku satu telur?
Aku telah memilikimu selama bertahun-tahun.
Tapi tidak ada satu telur pun.
Bak, bak, bak, bak, bak, bak, bak.
Oh, apakah ayam ini mengerti apa yang kau katakan?
Haha, sangat lucu, Tuan.
Bolehkah aku berbicara dengan ayam yang cantik ini?
Sekarang apa? Kau pikir ayam ini cantik?
Kau pasti punya masalah di hidupmu.
Hahaha, masalah hanya masalah jika kau berpikir itu bermasalah.
Benar, apa yang kau inginkan?
Kau tampaknya bermasalah dengan ayam.
Apakah seekor angsa membuatmu bahagia?
Aku bisa menukar angsaku dengan ayammu.
Apa? Angsa itu untuk ayamku ini?
Oh, tentu saja.
Istriku memintaku untuk membuat pertukaran yang bermanfaat hari ini.
Istrimu akan menganggap ini bermanfaat.
Tentu saja, dia akan mencium dahiku dan berkata.
Apa yang dilakukan pria tua selalu benar.
Baiklah, tidak ada yang mengatakan tidak.
Pria tua itu mengambil ayam barunya dan berjalan pulang.
Oh, aku berharap lebih padamu. Aku tidak suka berteriak.
Hmm, aku lapar.
Coklat panas ini memiliki enam marshmallow dan aku punya lima.
Ini tidak adil.
Tapi Tuan, kami hanya memiliki marshmallow sebanyak ini saja.
Itu bukan masalah kita.
Aku bisa membantu.
Sekarang kau berdua memiliki lima masing-masing.
Benar, dia menyelesaikan masalah kita.
Apa yang kau lakukan di sana, Dev?
Bangun dan bersihkan kekacauan itu.
Lihat aku dan lihat ukuran karung ini.
Seharusnya aku tidak menyeretnya keluar.
Karung inilah yang harusnya menyeretku.
Ayolah sekarang, dasar bodoh.
Oh, apa yang kau miliki di karung itu?
Apel busuk. Aku harus membuang mereka.
Oh, oh, aku baru ingat.
Kami memiliki pohon apel yang indah sekali.
Apa yang tersisa darinya adalah satu apel busuk.
Istriku masih memilikinya.
Aku berpikir akan bahagianya dia jika aku memberikan seluruh karung apel busuk ini.
Biarkan aku mengambilnya darimu.
Kau dapat memiliki ayamku sebagai gantinya.
Apa yang baru aku dengar?
Apa kau ingin menukar ayammu dengan sekantong apel busuk ini?
Ya, tentu saja.
Ini semua yang aku tawarkan.
Dan istrimu akan senang melihat ini.
Dia akan mencium dahiku dan berkata.
Apa yang dilakukan pria tua selalu benar.
Itu hal terlucu yang pernah kudengar.
Dengar, pria tua.
Kau harus menjual ayam ini untuk mendapatkan uang.
Sekarung apel busuk tidak akan membawa keberuntungan atau kebahagiaan bagimu.
Kau sepertinya punya banyak uang.
Namun, kau tidak bahagia tentang satu marshmallow.
Makan marshmallow tambahan itu tidak membebaniku.
Namun itu membuat kau bahagia.
Aku tidak bisa melihat bagaimana uang dapat membawa atau memberi kebahagiaan.
Tapi sekarung apel busuk ini pasti bisa.
Aku tidak percaya kau.
Hmm, aku tahu.
Mari kita bertaruh.
Di mana kau bertaruh?
Dalam situasi dan kemudian kau bertaruh pada situasi yang berlawanan.
Dan kemudian kau kalah jika kebalikannya menjadi kenyataan.
Dan kemudian kau membayar jika kebaikan.
Kenapa kau membuat semuanya menjadi sulit, Henry?
Aku siap bertaruh 100 keping emas.
Kami akan datang ke rumahmu.
Dan kau akan menceritakan semuanya kepada.

Di depan kami.
Jika dia mencium dahimu dan berkata.
Apa yang dilakukan pria tua selalu benar.
Maka kami akan membayar kau 100 keping emas.
Tapi aku tidak punya apa pun untuk diberikan padamu.
Aku tidak peduli.
Karena tidak mungkin aku kalah.
Tapi itu akan menjadi taruhan buruk jika aku tidak memiliki apa pun untuk dipertaruhkan.
Jika aku kalah, kau dapat memiliki sekarung apel busuk ini.
Pria tua itu kembali ke rumah dengan dua orang Inggris.
Istrinya dengan senang hati mengundang para tamunya di dalam.
Oh, hariku aneh.
Aku pergi untuk meminta beberapa ramuan dari Nyonya Erikson.
Dia menertawakan aku dan berkata.
Aku bahkan tidak punya apel busuk untuk diberikan padamu.
Bisakah kau percaya itu?
Dia memiliki begitu banyak uang.
Namun dia bahkan tidak memiliki satu apel busuk pun.
Apa kau berhasil menjual kuda kita?
Karung apa itu?
Oh, aku berhasil.
Aku tukarkan kuda kita untuk seekor sapi di jalan.
Oh sayang, kenapa sapi itu disimpan dalam karung?
Oh, tidak, tidak, aku tidak punya sapi.
Aku tukarkan untuk seekor domba.
Oh, sungguh bijaksana.
Wolnya akan membuat kita hangat di musim dingin.
Tapi bagaimana domba akan bernafas di dalam karung?
Tidak, tidak, aku tidak punya domba.
Aku tukarkan untuk seekor angsa.
Bahkan lebih baik, aku bisa meminta tetangga kita untuk memberi makanan untuk angsa.
Aku menukar angsa untuk seekor ayam.
Oh, kau memikirkan segalanya.
Kita sekarang dapat memiliki telur.
Tapi tidak ada hewan yang harus tetap di dalam karung.
Jadi biarkan aku.
Aku menukar ayam dengan sekarung penuh apel busuk.
Orang-orang Inggris itu siap untuk menertawakan pria tua.
Mereka tahu bahwa istrinya akan sangat marah padanya.
Sebuah karung penuh apel busuk.
Kau ingat pohon apel tua itu, bukan?
Kau ingat bagaimana aku menangis ketika layu?
Dan betapa aku sangat menghargai apel busuk terakhir yang ditinggalkannya.
Oh, aku akan menunjukkan pada Nyonya Erikson.
Dia bahkan tidak memiliki satu apel busuk pun.
Aku memiliki karung penuh itu.
Aku tahu itu.
Apa yang dilakukan oleh pria tua selalu benar.
Orang Inggris menepati janji.
Mereka menyerahkan 100 keping emas kepada pasangan petani itu.
Dan mengucapkan selamat tinggal.
Pasangan yang malang, mereka kehilangan seekor kuda, sapi, domba, angsa, dan ayam semuanya dalam satu hari.
Apakah kau tidak belajar sesuatu hari ini, Henry?
Mereka mengajari kita pelajaran yang sangat penting.
Kau lihat, kuda mereka sudah tidak ada.
Begitu juga dengan sapi, domba, angsa, dan.
tetapi mereka tidak tahu apa yang akan terjadi
Tetapi mereka tidak menangisi susu yang tumpah.
Mereka mengajarkan kita untuk bahagia dengan apa yang kita miliki.
Bukankah itu kunci untuk kehidupan yang baik?
Oh, itu yang mudah.
Kunci dapat membuka pintu.
Tapi apa artinya kunci tanpa pintu?
Jadi setelah kau menemukan kunci yang dibuat untuk pintu yang kau pegang.
Maka kau dapat membuka kunci untuk kehidupan yang lebih baik.
Kau harus menemukan kunci terlebih dulu.
Kau sangat pintar, teman.
Ingatkan aku untuk tidak pernah mengajukan pertanyaan lagi.
Oh, tapi bagaimana jika aku lupa mengingatkanmu?
Kau harus ingat untuk mengingatkanku untuk mengingatkanmu.
Oh, tetapi kau memintaku untuk mengingatkanmu karena kau mungkin tidak mengingatnya sendiri.
Sehingga aku mungkin harus mengingatkanmu untuk mengingatkanku untuk mengingatkanmu untuk mengingatkanku.
Lalu kemudian pasangan petani menjalani kehidupan yang bahagia.
Sebab pria tua selalu melakukan hal benar.
lalu kemudian pasangan petani melakukan hal yang benar